Dan untuk mengetahui bagaimana persiapan yang dilakukan dalam menyambut Raja Salman
Kita telah terhubung dengan Aji Gunawan, Presiden Direktur PT Jasa Angkasa Semesta.
Selamat sore Pak Aji.
Selamat sore Eva Yunisa.
Iya, Pak Aji, berapa jumlah penerbangan yang ditangani untuk penumpang dan juga kargo rombongan Raja Salman?
Karena disebutkan informasi yang beredar, nanti Raja Salman dan rombongan akan menggunakan sekitar 6 plus 1 pesawat Hercules.
Berapa Pak tepatnya totalnya?
Jumlah pesawat atau jumlah penerbangan sebenarnya itu sekitar 27 penerbangan sampai nanti tanggal 4 Maret.
Dan jenis pesawatnya bervariasi dari 737-800 sampai ke 747.
Dan untuk yang pesawat Hercules kelihatannya mungkin digantikan dengan pesawat 767.
Jadi 27 pesawat ini rinciannya seperti apa, Pak?
Bapak bilang katanya ada rangkaian pesawat sampai nanti kemudian datang Raja Salman di hari H.
Nah, 27 penerbangan ini.
Di hari hanya nanti memang akan hanya ada 7 begitu ya Pak ya?
Jadi sebelumnya itu kargo semua?
Ada kargo dan juga ada penumpang yang masuk mulai dari tanggal 15 Februari.
Nah, rinciannya itu seperti apa?
Apa saja barang-barang yang dibawa?
Dan siapa saja yang kemudian sudah berangkat duluan ke Indonesia untuk mempersiapkan kedatangan Raja Salman dan rombongan ini?
Jadi dari tadi 27 penerbangan yang masuk ke Bandara Halim Perdana Kusuma itu sudah mulai dengan tanggal 15.
Tim advance dari Kerajaan Saudi Arabia.
Kemudian disusul dengan berapa sortie atau berapa flights yang
Membawa personel dari Arab dan juga beberapa general cargo dan beberapa peralatan khusus seperti tangga berjalan yang disiapkan untuk Raja Saudi.
Dan kendaraan untuk membawa Raja Saudi sendiri.
Ada dua jenis Mercedes S600 kalau nggak salah.
Jadi barang-barang yang sudah spesifik tiba di Indonesia adalah tangga eskalator, begitu ya Pak ya.
Dan juga mobil yang disiapkan.
Untuk transportasi Raja Salman begitu.
Adakah hal-hal lain yang lebih spesifik lagi, Pak?
Yang sangat khusus disediakan untuk pihak kerajaan Arab ini.
Kalau khusus kelihatannya cuma tangga berjalan yang sudah tiba di Bandara Halim dan juga tiba di Denpasar.
Itu yang pertama kali.
Dalam sejarah kita menangani charter atau kedatangan tamu negara ini membawa peralatan yang khusus itu.
Sehingga kita harus mobilisasi peralatan main deck loader dari Cengkareng ke Denpasar dan juga ke Halim.
Lalu setelah barang-barang ini sudah ada di Indonesia,
Kargo ini akan disimpan di mana hingga sampai akhirnya Raja Salman dan rombongan ini tiba pada 1 Maret nanti?
sehingga kita harus melakukan penyimpanan di mana saja
Untuk lokasi penyimpanan itu sudah ditentukan oleh pihak kedutaan.
Sehingga kami karena hanya menangani di bandara, tidak tahu persis mereka disimpan di mana gitu, Mbak.
Kedatangan raja ini hal yang sangat istimewa ya Pak ya.
Karena memang sudah 47 tahun berlalu, baru kemudian ada Raja Arab Saudi yang akhirnya datang ke Indonesia.
Adakah permintaan-permintaan khusus dari Kerajaan Arab Saudi untuk kedatangan Raja Salman?
Memang ini peristiwa bersejarah sekali.
Jadi tahun 70 pertama kali saya juga masih sekolah waktu itu.
Dan baru 2017 ini Raja Salman bisa mengunjungi negara kita.
Dan saya merasa berbangga hati pribadi karena punya kesempatan menjalani event bersejarah ini.
Kalau untuk hal yang khusus mungkin ya memang di awal dari pihak armada kerajaan Saudi Arabia itu punya beberapa permintaan untuk penanganan pesawat kepresidenan.
Tapi karena keterbatasan infrastruktur ataupun peralatan yang kami miliki.
Jadi ada beberapa minimum standar penanganan yang bisa kita tangani.
Baik di Halim maupun di Denpasar.
Jadi salah satu contoh yang khusus itu adalah yang tadi saya sebutkan.
Mereka membawa sendiri unit tangga berjalan yang harus kita turunkan dengan menggunakan peralatan main deck loader yang punya kemampuan sampai 32 ton.
Lalu apa yang kemudian tidak
Akhirnya tidak bisa.
Ditangani, Pak.
Permintaan seperti apa yang akhirnya tidak mampu ditangani oleh perusahaan?
Karena kita sudah bisa kompromi.
Akhirnya memang permintaan misalnya mereka membutuhkan dua unit ground power unit untuk setiap aircraft.
Kalau ada 6 pesawat yang langsung landing di sini.
Kan kita perlu.
Sedangkan kami tidak mempunyai unit sebanyak itu.
Di satu lokasi, sehingga akhirnya mereka menyetujui untuk ambil standar aja bahwa hanya satu GPU per satu aircraft gitu.
Baik, akhirnya ada titik kompromi begitu ya Pak.
Kita doakan semoga nanti kedatangan Raja Salman ini akan berjalan lancar.
Pihak penyelenggara juga bisa mengadakannya secara aman dan nyaman untuk Raja Salman.
Pak Aji Gunawan, Presiden Direktur PT Jasa Angkasa Semesta.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.